Manajemen Persib Bandung mengadakan pertemuan antara manajemen dengan pemain dan pelatih di Graha Persib Bandung.
Pertemuan dilakukan untuk mencairkan suasana di ruang ganti setelah beredar kabar pengaturan skor yang melibatkan para pemain Persib.
Situasi kamar ganti Persib Bandung tak harmonis setelah pelatih Roberto Carlos Mario Gomez dan penerjemahnya Fernando Soler menuding.
Empat pemain Persib terlibat pengaturan skor pada pertandingan melawan PSMS Medan 9 November lalu.
Kala itu Supardi Nasir dan kawan-kawan harus menyerah dengan skor akhir 1-2.
Dilansir situs resmi Persib, manajer Maung Bandung Umuh Muchtar menegaskan.
Umuh pun menambahkan saat ini Persib tengah fokus untuk mengejar selisih poin dengan PSM Makassar dan Persija Jakarta.
Di puncak klasemen Liga 1 Indonesia.